Kita ke informasi lainnya, setelah dilarang beredar karena diduga menjadi penyebab gagal ginjal akut pada anak.
Sejumlah obat sirup akan kembali dapat dipasarkan, namun dengan beberapa catatan.
Pihak farmasi juga menegaskan bahwa kasus gagal ginjal akut disebabkan oleh adanya pemasok bahan baku obat yang melakukan penipuan.
3 bulan pasca kasus cemaran pada obat sirup yang diduga menjadi penyebab gagal ginjal akut pada anak mencuat.
Obat sirup akan dapat kembali dipasarkan dengan beberapa catatan.
Pihak farmasi misalnya harus melakukan pengujian mandiri produk obat dan menyerahkan hasilnya ke BPOM untuk bisa diverifikasi sebelum dirilis untuk dijual bebas.
Ketua Umum Gabungan Pengusaha Farmasi Indonesia Tirto Kusnadi mengatakan,
Ada supplier bahan baku yang menipu industri farmasi dengan menggunakan bahan pelarut obat di atas ambang batas aman.
Selain itu, ada pula beberapa industri farmasi yang kurang teliti.
Sehingga kasus tersebut bisa muncul.
Selain berfokus pada pengujian untuk memastikan bahwa keamanan produk obat sirop.
GP Farmasi Indonesia juga mendorong aparat penegak hukum untuk bisa menindak tegas pemasok yang melakukan penipuan.
Itu karena mereka yang kurang teliti dan mendapatkan bahan yang dari sumber yang sifatnya menipu.
Kewajibannya yang dibeli, diberinya barang lain dan sebagainya.
Dan kesalahannya adalah tidak melakukan pemeriksaan. Gitu.
Kita menunggu aturannya aja.
Kalau nanti memang Badan POM merasa perlu menambah peraturan.
Ya mungkin kita harus ikutin juga, tidak bisa tidak.